Rabu pagi kembali ditemukan jenazah korban tenggelamnya kapal Sinar Bangun di Danau Toba, Sumatera Utara.
Jenazah ditemukan oleh warga yang melakukan penyisiran.
Jenazah ditemukan 1 km dari dermaga Tiga Ras.
Awalnya warga melihat jenazah dan melapor kepada petugas di posko utama.
Pengangkatan jenazah kemudian dilakukan dengan kapal SAR 412 dari pesisir Danau Toba di Desa Tambun menuju dermaga Tigaras, Kabupaten Simalungun.
Dari hasil identifikasi sementara, jenazah tersebut berjenis kelamin wanita.
Jenazah kemudian dibawa ke posko DVI di Rumah Sakit Umum Pematang Raya, Kabupaten Simalungun.
Ini jasad korban ini.
Ditemukan sekitar pukul 7 tadi. Pagi tadi? Ya. Terus kita ditelepon melalui karyawan Japa. Karyawan Japa. Dari karyawan Japa.
Dapatnya informasi dari masyarakat Tambun Raya. Itu jenis kelamin apa, Bang? Jenis kelamin perempuan.
Jumlah korban kapal Sinar Bangun yang tenggelam di perairan Danau Toba, Tiga Simalungun, Sumatera Utara bertambah.
Menurut data dari Posko Pelabuhan Tigaras, hingga kini 148 orang dinyatakan hilang.
Angka ini sendiri diperkirakan akan terus bertambah mengingat banyak warga yang terus membuat pengaduan di posko pasca insiden itu.
Hilang tenggelamnya kapal Sinar Bangun bertambah.
Menurut data dari Posko Pelabuhan Tigaras, 148 orang yang dinyatakan hilang.
Sementara itu, 2 hari pasca pencarian yang dilakukan tim Basarnas hingga kini belum membuahkan hasil.
Hingga hari ketiga pasca tenggelamnya kapal Sinar Bangun, jumlah warga yang mendatangi posko pengaduan korban kapal tenggelam di dermaga Tigaras jumlahnya bertambah.
Untuk memaksimalkan pencarian korban, sebanyak 350 orang yang terdiri dari tim SAR bersama TNI, Polri,
Dan relawan.
Terus melakukan penyelaman di seputaran titik koordinat tenggelamnya kapal Sinar Bangun dan penyisiran di wilayah tepian Danau Toba.
Azhar Effendi Manurung, Simalungun, Sumatera Utara.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di kawasan perairan Danau Toba, Sumatera Utara.
Agus, selamat siang. Bagaimana hasil pencarian korban siang ini, Agus?
Baik, terima kasih Ferdi.
Pagi hari sejak pukul 7 hingga siang ini, tim SAR gabungan sudah berhasil mengevakuasi dua jenazah korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Pada pukul 7 tadi tim SAR mendapat informasi dan menuju ke lokasi penemuan jenazah.
Kemudian diketahui jenazah perempuan, kemudian dibawa ke rumah sakit di Pematang Raya, Simalungun.
Jenazah kedua ditemukan pukul 10, juga berjenis kelamin perempuan, kemudian sama dibawa juga ke rumah sakit.
Dari dua jenazah ini, satu jenazah berhasil diidentifikasi tim DVI dan tim medis atas nama Fahrianti, warga kelurahan di Binjai Selatan, berusia 47 tahun.
Kemudian masih dilakukan.
Identifikasi lebih lanjut di Rumah Sakit Tuan Rondahaim di Pematang Raya Simalungun. Dan
Keluarga juga sudah dikabarkan.
Nah, korban berada di kapal bersama 7 anggota keluarga lainnya.
Jadi 6 anggota keluarga lainnya belum berhasil ditemukan.
Jadi baru satu dari keluarga rombongan keluarga ini yang berhasil ditemukan dan diidentifikasi.
Kemudian di posko sendiri.
Saat ini sudah terlapor.
Namun memang dilakukan verifikasi terhadap data ini.
Hasilnya adalah terdata
Karena 3 orang dari data ini diverifikasi keluarga sudah pulang ke rumah.
Jadi total di posko Tigaras hari ini pihak petugas mendata.
Ini memang masih menjadi acuan.
Karena data lainnya, data tambahan lanjutan ini masih akan dilakukan verifikasi.
Agus, kalau kita lihat ini sudah 3 hari upaya penyisiran korban kecelakaan ini.
Lalu kemudian tiga orang dinyatakan tewas.
Sebenarnya apa kendala proses pencarian oleh tim gabungan ini, Agus?
Ya baik, Ferdi, di hari pertama dan hari kedua pencarian.
Memang kendala utama adalah cuaca.
Angin kencang dan kemudian tingginya ombak membuat tim harus sangat berhati-hati.
Dan menyisir di lokasi yang aman.
Kemudian hari ini baru kemudian memang cuaca sangat baik, sangat cerah.
Dan kemudian angin juga tidak berembus dengan kencang.
Sehingga kemudian tim berhasil melakukan pencarian hingga ke titik-titik pantai.
Di radius arah angin timur di lokasi.
Nah, ternyata dari dua jenazah yang ditemukan ini sudah berada di pinggir pantai.
Jadi memang ketika sebelumnya upaya dilakukan di radius tenggelamnya kapal Sinar Bangun.
Kemudian ternyata setelah hari ini ditemukan jenazah di pinggir pantai.
Maka upaya lebih lanjut adalah penyisiran pantai yang berada saat ini.
Penemuan jenazah terakhir itu sekitar 8 km.
Dari lokasi tenggelamnya kapal.
Maka kemudian ini akan terus dilakukan penyisiran pinggir pantai yang lebih luas.
Baru kemudian akan dilanjutkan dengan penyelaman yang peralatan dan timnya sudah siap hari ini.
Jumlahnya ada 20 orang tim penyelam gabungan dari berbagai instansi.
Baik TNI Polri maupun Basarnas Pusat.
Karena rapat tim gabungan SAR mensinyalir bahwa.
Sebagian besar jenazah terperangkap di dalam kapal.
Jadi siang ini tadi rencananya pukul 13.30.
Tim penyelam akan masuk ke lokasi titik tenggelamnya kapal.
Memang titik ini juga masih akan diperluas.
Karena dia diperkirakan data yang diperoleh dari pengelola Pelabuhan Tigaras.
Dengan saat ini lokasi.
tenggelamnya kapal terjadi pergeseran.
Oleh karena itu saat ini kapal kapal juga sudah dieliminir.
Agar tidak melintas di lokasi yang akan dijadikan titik penyelaman.
Demikian, Ferdi.
Agus, kalau kita telisik lebih jauh,
Penggunaan moda transportasi kapal tradisional seperti ini kan.
Memang sudah berlangsung cukup lama di sana.
Tapi kemudian ada indikasi lalai akan aspek keselamatan dan keamanan bagi penumpang.
Respon pemerintah seperti apa, Agus?
Apakah ini menjadi momentum untuk mengevaluasi seluruh lini?
Agar ini bisa diperhatikan lebih ketat begitu?
Ya, baik Ferdi.
Jadi secara perizinan memang Bupati Samosir menyebut bahwa mereka hanya punya kewenangan.
Untuk kapal angkutan dengan mesin 7 GT.
Kemudian di atas 7 GT, yaitu kapal yang kemarin tenggelam.
Yaitu kapal motor Sinar Bangun, kondisi mesinnya adalah 40 GT.
Nah, kondisi dari 7 GT ke atas termasuk 40 GT.
Ini adalah kewenangan pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Maka ke depan pemerintah Provinsi Sumatera Utara akan melakukan evaluasi.
Dengan momentum terjadinya peristiwa ini.
melakukan pengawasan standarisasi jumlah penumpang.
Standarisasi alat yang beban barang dan barang-barang yang boleh dibawa.
Kemudian dengan kelengkapan pengamanan berupa pelampung.
Maupun alat alat keselamatan lainnya.
Nah, ini yang kemudian akan ditingkatkan.
Tapi pasca terjadinya bencana, pihak pemerintah provinsi dan pemerintah.
Kabupaten Samosir dan Simalungun memang menghentikan untuk sementara.
Di zona dari Pelabuhan Simanindo menuju Pelabuhan Tiga Ras maupun sebaliknya.
Jadi memang saat ini dihentikan dulu.
Sampai menunggu hasil-hasil dan evaluasi dari pemerintah daerah Sumatera Utara.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman.
Langsung dari kawasan Tobasa, Sumatera Utara.